Saudara, Ketua KPU Hasyim Asy'ari terlambat saat menghadiri sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Ketua MK Suhartoyo pun sempat bertanya ke mana Hashim.
Momen itu terjadi saat sidang sengketa Pilpres baru dimulai di gedung MK hari ini.
Hashim terlihat belum hadir saat Suhartoyo membuka sidang pukul 8 pagi.
Suhartoyo lalu menanyakan keberadaan Hashim kepada komisioner KPU yang telah hadir.
Suhartoyo lalu mengingatkan jika kehadiran Ketua KPU penting karena hari ini agenda sidang mendengarkan keterangan saksi dan ahli dari KPU dan Bawaslu.
Masih perlu nggak kita bahas tentang Sirekap?
Masih perlu nggak saksi menjawab pertanyaan dari Pak Repli dan Bambang yang selalu ngeyel tentang Sirekap ini?
Pak Hotman, tadi saya sudah tegaskan, ini didalilkan kami mahkamah berkepentingan mendapatkan penjelasan soal ini.
Jangan dianggap kehadiran orang itu tidak penting. Kami menganggap penting.
Jadi jangan persoalkan kehadirannya lagi.
Pertanyaannya, apakah saksi setuju karena yang diumumkan itu adalah perhitungan manual dan berjenjang, bukan hasil dari Sirekap?
Pilpres di Mahkamah Konstitusi. Anggota tim hukum Amin.
Video ini untuk menanyakan kepada ahli dari Bawaslu terkait laporan dugaan.
Penjelasan terkait alasan soal tidak dilanjutkannya laporan.
Tersebut. Ke ahli sana, Pak, jangan lihat saya terus. Iya, izin.
Yang ingin kami tanyakan adalah.
Apakah setelah kami membuat urayan laporan sesuai form Bawaslu.
Dan sesuai dengan konsultasi yang disediakan oleh Bawaslu.
Serta melampirkan video tadi.
Apakah laporan kami itu kurang syarat material?
Yang kedua, apakah statement tegas dari MC?
Yang mengumpulkan seluruh kepala desa di GPK itu.
Adalah bentuk pelanggaran dalam pemilu.
Kami mohon keterangan dari ahli.
Kami laporan dari tim hukum itu di beberapa provinsi itu banyak.
Dari Sumatera, Jawa, Kalimantan itu kita punya laporan.
Ada perlakuan yang berbeda.
Ketika di Jambi, di Sumatera Utara.
Kami dijawab kekurangan syarat material.
Kami dibilang kurang syarat material.
Tapi tidak ada penjelasan.
Kalau misalnya dia mengatakan tidak terpenuhi syarat materi.
Itu tentu ada pertanggungjawabannya.
Kita bisa menilai apa yang dimaksud dengan tidak syarat.
Maaf ini kalau terkesan saya ya.
Sekali lagi apa yang saya pahami, kalau ada misalnya laporan dari paslon tentang dugaan pelanggaran pilpres.
Dan itu kemudian bagi pelapor merasa belum adil, bisa ditanyakan.